Anda masih di CNN Indonesia Today, proyek strategis nasional kedua pemerintahan Jokowi di Kabupaten Kupang longsor sebelum digunakan.
Lapisan beton yang menahan dinding tebing bendungan Manikin ini runtuh sepanjang puluhan meter.
Beton penahan yang diperkuat besi beton ini ambruk setelah tak mampu menahan rembesan air hujan pada akhir pekan lalu.
Kerusakan yang menjadi perhatian Kejaksaan Negeri Kupang ini dianggap sebagai dampak badai Seroja tahun 2021 silam yang luput dari upaya antisipasi.
Proyek yang dimulai sejak 2020 silam ini pun masih terkendala pembebasan lahan karena masih berstatus hutan lindung.
Pembangunan bendungan ini menggunakan lebih dari 338 hektare hutan lindung yang mencakup wilayah 8 desa.
Genangan bendungan ini pun akan menenggelamkan 62 rumah warga, 2 rumah ibadah, dan 1 perkuburan.
Pengisian material, kalau material itu secara kualitas, secara spek sudah masuk, baru bisa dibuat beton. Ini sudah terantisipasi, diantisipasi atau tidak, Pak, ini longsoran ini? Ya, kalau kemarin dari Seroja itu kan sebenarnya longsornya banyak, tetapi kami utamakan longsoran-longsoran yang betul-betul mengancam konstruksi.
Jelas PPK maupun pelaksana bersedia untuk menyelesaikan pekerjaan ini.
Nantinya ada tahap terakhir di mana semua orang bisa menilai hasil ini.
Secara kasat mata memang patut kita pertanyakan kok bisa longsor baru hujan. Ya.
Nanti dalam ini kan bukan proses hukum, ini kan kita proses bagaimana mengawal pekerjaan ini biar bisa selesai.